Ini semua karena Boy.
Dia udah menghasut Mondi.
Bukannya Sensei punya dendam sama anak geng motor?
Kenapa sih saya liatin kok malu?
Ayu kan cantik.
Siapa tahu nanti Ayu jadi artis.
Ah, jadi artis mimpinya dari mana toh, Mas?
Siapa tahu Allah memahakan kehendak.
Nih, kalau Allah bilang kun payakun.
Jadi, maka jadilah Ayu jadi artis.
Nih, misalnya Allah saya bilang kieu nya.
Hai, ayu tukang jamu.
Jadilah kau artis, tis, tis, tis.
Tah, jadi artis ayo.
Makanya percaya sama Allah yuk ya.
Jangan percaya sama Diman.
Mas Diman bisa aja.
Aku jadi sering terhibur.
Ya bener bae.
Yang bener.
Yeah.
Gak bakalan marah kalau gak ketahuan.
Sok, kalau Ayu mau curhat.
Didengerin sama Diman.
yuk yuk yuk
Ntar kembalinya dong.
Udah nanti aja.
Saya bukan takut.
Tapi nggak berani.
Si Diman teh ka mana?
Cuma nggak berani.
Udah nanti kembalinya.
Kita beli lagi.
Juragan Diman teh aya di dieu.
Pagawean can beres itu.
Lamun nyonya jeung juragan balik.
Kamu teh bisa dipecat.
Saya lemes, capek, pekerjaan banyak.
Biar strong, biar tok.
Pantesan kamu teh meni betah nginum jamu di dieu.
Tukang jamuna geulis.
Ya bener baik, cembokurnya.
Cemburu. Ini dia.
Memangnya siapa dirimu?
Eta buktina.
Ira yang berisik.
Geus buruan itu pagawe.
Ya.
yuk kain aja ayunya
berserah banget ya
Eh, sini.
Aya jamu palangsing.
Kunaon seuri?
Teteh gitu, memangnya saya teh geus kolot.
Ada, Teteh mau.
Kira-kira sabaraha minggu?
Eta kena begangna.
Nggak sampai 2 minggu sudah langsing kayak saya.
Itu jam palangsing.
Besok kamu udah bisa pulang.
Kamu jangan terlalu banyak kecapean.
Dan jangan lupa makan obatnya.
Biar kamu cepat benar-benar sembuh total.
Makasih ya, dokter.
Iya.
Ini pasti gara-gara kita deh.
Makanya lu cepet sembuhnya.
Gara-gara ada kita menyemangati lo.
Lo tanpa sadar.
Makasih ya, girls.
Makasih juga, Ian.
Karena kalian bukan cuma.
Nganterin gue ke rumah sakit.
Tapi kalian nemenin gue.
Terus kalian menghibur gue.
Gue ngerasa seneng.
jadi lebih baik kita sadar
di sini juga
Oh.

Sekarang kan udah malam nih, udah maghrib.
Sebelum keburu gelap.
Lagian kan juga tadi kalian dari sekolah langsung ke sini kan mampir.
Terus yang nungguin lo di sini siapa?
Nanti ada yang nemenin gak?
Iya, kita juga gak tega keles ninggalin lo sendirian di sini.
Gue biasa kok sendiri. Udah gak apa, pulang aja.
Ya, tapi kan lo belum sembuh total, Re.
Yaudah gue telepon Ian dulu ya.
Yan.
Ada berita buruk nih, Yan.
Berita buruk apaan lagi sih?
Iya Yan, sorry ya.
Kalau lo tuh bisa pindah ke sekolah gue.
Gimana caranya lu gue pindah sekolah lu?
Ih, duit dari mana gua, Boy?
Ih, buat ngapelin Meli aja gue jor-joran minta sama mak gue.
Duit hadiah balapan sama tabungan gue kayaknya cukup deh.
Buat bantuin lo pindah ke sekolah.
Jadi tadi lu tuh balapan?
Gue sih gak ikut.
Yang ikut sih Haikal sama Mondi.
Tapi yang menang Mondi.
Dan gue gak nyangka, Yan.
Mondi ngasih duit 10 juta itu.
Buat bantuin lo pindah ke sekolah.
Makasih banget ya.
Di sana ada Mondi kan?
Makasih banget, Mon.
Gue makasih banget sama lu, Mon.
Mulai sekarang lu tuh bener-bener brother gue, Mon.
Gue gak tahu Mon harus berbuat apa.
Buat ngebales kebaikan lu, Mon.
Sekolah yang bener lo ya.

Gue juga bisa menangin ini.
Udah bersyukur banget sih.
Yang penting lu juga sekarang jadi sahabat gue.
Jadi gue mau.
Ya lu jangan sampai sia-siain uang sekolah itu.
Oke, Mon. Makasih banget ya.
Ambil ini aja buat Meli.
Katanya mau pindah sekolah.
Tapi kok malah nangis?
Emang pindah ke sekolah mana?
Emang beritanya buruk?
Itu cuma bercandaan dari Boy kok.
Jadi Mondi menang balapan.
Dan duit hadiahnya itu.
Ditambah sama uang tabungannya Boy.
Mau dikasih ke aku.
Buat biaya pindah sekolah.
Aku.
Hey, no, jangan ngambil kesempatan dalam kesempitan. Hey, hey, hey.
Oh, jadi berita buruknya itu.
Ya iyalah gue terharu banget.
Gue beruntung banget punya sahabat kayak Boy yang setia sama gue.
Sampai dia bela-belain pakai uang tabungannya dia buat nambahin gue pindah sekolah.
Waktu Haikal pindah sekolah ke sekolah kalian.
Itu juga ditambahin pakai uang tabungannya Boy.
Ngerti gak artinya?
Ya makanya, Re.
Gue juga gak yakin, Re.
Ya gue tau banget lah Boy gimana orangnya.
Dia baik banget kok.
Harusnya tadi itu lo yang menang yuk.
Mondi pasti curang.
Seharusnya dia itu biarin gue menang.
Kan gue ubah nama serigala.
Dan orang-orang pun tahu kalau gue ini anak serigala.
Bahkan sekarang udah jadi pemimpin.
Mondi bener-bener udah bukan anak serigala lagi.
Dia udah gak mikirin serigala.
Ini semua karena Boy.
Dia udah menghasut Mondi.
Bukannya Sensei punya dendam sama anak geng motor?
Dulu itu Sensei punya adik.
Dan adiknya itu dibantai sampai meninggal sama anak geng motor.
Padahal adiknya itu anak baik.